Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, senang sekali bisa bertemu dengan Anda. Mudah-mudahan tetap senantiasa dalam curahan rahmat dan kasih sayang Allah. Dan yang utama, sehat dan
Senantiasa semangat. Baik, kita akan lanjutkan Asmaul Husna yang berikut.
Namun saya ingin dimulai dengan inspirasi dari Anda sendiri.
Saya ingin dalam mengajarkan Asmaul Husna.
Bukan saya mengajarkan, tapi Anda faham dan dirasakan di hati.
Bukan hanya dilihat, tapi jiwa kita merasakan getarannya.
Baik, coba lihat gambar sebelah kiri saya.
Ini adalah pengungsi dari Syria.
Bayangkan, bagaimana perasaan Anda kalau melihat mereka yang seperti ini?
Apa yang akan Anda lakukan?
Anda ingin menolongnya, bukan?
Kalau Anda ditakdirkan jadi orang kaya dan orang mampu.
Lihat anak-anak kecil ini, apa yang akan Anda lakukan?
Ya, tentu Anda mau membantunya, bukan?
Lalu kalau Anda mungkin tidak mampu membantunya.
Melihat tetangga Anda yang mampu membantunya.
Anda bangga apa tidak?
Ya, inilah kunci bahwa manusia akan senantiasa ingin.
Senantiasa dijadikan tempat untuk bergantung.
Dan bahagia melihat orang yang mampu memberikan bantuan.
Hingga orang tergantung padanya.
Coba lihat, kalau Idul Fitri.
Kemudian orang membagikan sedekah.
Wah, begitu banyak orang datang.
Wah, semakin asik kita memberikannya.
Atau kemudian ada anak yatim piatu banyak.
Kenapa Anda gembira?
ya gembira bukan
Karena pada saat itu ada orang tak mampu.
Ada orang miskin yang bergantung pada Anda.
Oke, jadi ketika orang tergantung kepada Anda,
Anda bahagia bukan?
Baik, Anda bahagia.
Sekarang lanjutkan lagi.
Siapa yang sudah punya cucu?
Siapa yang sudah punya kakek?
Oke, kalau Anda sudah punya cucu.
Ya, senang tidak melihat kakek Anda?
Yang senantiasa atau nenek Anda.
Di mana kakek nenek Anda.
Maunya dekat saja dengan cucu.
Bahkan kalau sudah tua ditanya,
Apa yang paling menyenangkan?
Kenapa ketemu cucu?
Karena pada saat itu.
Jiwa orang tua yang mungkin anaknya sudah besar.
Yang tidak lagi membutuhkan dia.
Karena anaknya sudah lebih mampu.
Sedih manusia ini.
Lalu ketika ada anak kecil, cucu,
Dia bergantung pada dirinya.
Bangga apa tidak?
Maka sang kakek atau sang nenek.
Senantiasa mengumpulkan hadiah-hadiah.
Lalu membagikan hadiah kepada sang anak.
Maksud saya kepada sang cucu maksud saya.
Ya, begitulah orang.
Suka kalau orang lain tergantung kepadanya.
Ya, sekarang kita lanjut lagi.
Ke dalam diri yang terdalam.
Tergantung, tempat bergantung.
Itu sifat siapa?
Tutup mata, rasakan dalam diri.
Bahwa Anda memang ciptaan Allah As-Samad.
Rasakan pada diri yang terdalam.
Maka Anda akan mampu membuktikan.
Bahwa Anda memang hamba Allah As-Somad yang maha berganteng.
Maha tempat bergantung maksud saya.
Terbukti bahwa engkau adalah hamba Allah.
Dan mau ke mana?
Baca dengan nama Tuhan.
Yang menciptakan manusia dari segumpal darah.
Tuhanmu yang Maha Pemurah.
Yang mengajar manusia dengan perantaraan kalam.
Yang mengajar manusia apa yang tidak diketahui.
Jadi Anda rindu siapa?
Anda kagum kepada siapa?
Anda kagum kepada Allah As-Somad.
Siapa Allah As-Somad?
Tuhan pemilik 99 asma.
Bahwa seluruh manusia di muka bumi adalah hamba Allah As-Somad.
Dorongan semua kakek, semua nenek.
Suka kalau cucunya bergantung.
Suka kalau bisa memberikan makanan baik kepada anak-anak.
Suka kalau rakyatnya tergantung dan dia bisa menolong.
Kalau orang miskin datang kepada Anda dan Anda punya uang, mampu menolong.
Kalau Anda merapat.
Kepada Allah As-Somad.
Mintalah fitrah itu hidup kembali.
Karena mungkin kita selama ini.
Membiarkan sifat mulia dan

Kita tidak peduli dengan sifat-sifat ini.
Padahal Engkau rahmat bagi semesta alam.
Engkau adalah wakil di muka bumi.
Betapa indahnya dunia.
Kalau sifat ini kembali hidup di hati manusia?
Inginnya menolong, berbagi kepada sesama.
Maka tiada lagi kesenjangan antara kaya dan miskin di Indonesia ini.
Inilah kenapa Anda puasa.
Bukan hanya membersihkan.
Bukan hanya takwa.
Bukan hanya membersihkan.
Tapi menguatkan sifat-sifat mulia.
Inilah yang disebut fitrah.
Yang kelak dirayakan di Idul Fitri.
Ya Allahumma ya Allah.
Engkaulah tempat bergantung.
Kami gantungkan kami.
Diri kami ini kepadamu.
Dan jadikanlah kami.
Menjadi orang yang bermanfaat.
Dan bergantung pada kami.
Jadikanlah tangan kami.
Agar kami mampu membantu.
Orang-orang di sekitar kami.
Jadikanlah tangan kami.
Menjadi tempat saluran rizki.
Orang-orang yang membutuhkan di sekitar kami.
Kami bergantung padamu.
Dan jadikanlah kami.
Di muka bumi.
Ya Rabbal Alamin.